Kunci dari keberhasilan kita untuk lepas dari pandemi ini adalah kebersamaan kita.
Jadi kita harus berperan dalam porsi kita masing-masing dengan sebaik-baiknya.
Jadi khususnya kepada masyarakat, tugasnya adalah patuhi protokol kesehatan, patuhi anjuran pemerintah, itu saja.
Karena untuk unsur-unsur yang lain yang dalam hal ini yang mengadakan kegiatan tracing, testing, kemudian treatment.
Menurut saya sudah ada acuannya masing-masing.
Nah, kepada masyarakat ini yang sangat penting agar peran dari masyarakat itu sangat besar.
Agar kita bisa segera keluar dari pandemi COVID.